Insya Allah nantinya semua kegiatan ibadah ini akan dilipat gandakan pahalanya.
Insya Allah kita akan mencapai derajat muttaqin.
Sekali lagi, selamat menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan.